Istana Batu Jajar berada. Ampun, Tuan.
Jangan bunuh saya, Tuan. Saya akan tunjukkan di mana tempatnya, Tuan. Ayo, tunjukkan sekarang.
Astagfirullahaladzim. Tubuhku terasa sakit semua. Ya Allah. Rai.
Kau istrinya Prabu Siliwangi. Benar. Siapa kau? Aku Barunawati.
Dulu suamimu dan aku hampir saja menikah.
Dengan Siliwangi adalah sebuah pernikahan yang besar. Pernikahan antara putra dan putri raja.
Aku menunggunya dengan memakai gaun pengantin yang sangat indah.
Tapi pengantin pria tak pernah datang. Aku benar-benar sangat kecewa. Ayahandaku.
Sangat marah dan merasa terhina.
Rasanya aku ingin mati.
Tapi Tuhan tidak mengizinkanku mati.
Kenapa Siliwangi tak pernah datang ke pernikahan itu?
Kau tidak akan bisa lari dariku.
Aku
Aku
Lebih baik kau menyerah saja.
Aku tidak akan menyerah.
Sudah kubilang.
Lebih baik kau menyerah saja, Tapak Bulu.
Tidak akan bisa melukai diriku.
Senjata makan tuan.
Ke mana ia pergi?
Dirinya.
Ayo bangun dan hadapi aku.
Aku Putri Atuyah.
Kenapa wajahmu berubah?
Kau mengenal suaraku.
Suaranya benar suara Putri Atui.
Apakah dia benar-benar Putri Atui?
Aku sudah melakukan.
Apa yang sudah kau lakukan terhadap aku?
Kaulah yang pengkhianat.
Aku sudah tahu.
Selama ini kau mengincar kedudukan ayahandaku.
Laporkan kau ke ayahandamu.
Itu tidak mungkin.
Karena kau tidak akan pernah bertemu lagi dengan ayahandaku.
Tapi aku tidak bisa memaafkanmu lagi saat ini.
Karena sudah terlalu banyak korban yang menjadi ambisimu.
Harus menghabisimu.
Raden, kau tidak.
Aku tidak apa-apa.
Aku.
Bagaimana caranya untuk aku dinobatkan menjadi raja?
Raden, kita harus mendapatkan penyerahan kekuasaan.
Dari para petinggi istana Batu Jajar, keponakanku.
Tetapi di sini tidak ada satu orang pun petinggi Istana Batu Jajar.
Tidak bisakah kau saja melakukannya, Wak?
Tanpa ada penyerahan kekuasaan dari para petinggi Istana Batu Jajar.
Penobatan seorang raja tidak akan syah, keponakanku.
Para prajurit Batu Jajar.
Beserta rakyat-rakyat Batu Jajar.
Tidak akan mengakuimu.
Seorang raja besar.
Di kerajaan Batu Jajar, keponakanku.
Lalu apa yang harus kita lakukan, Wah?
Saat Mongol merebut kerajaan Batu Jajar.
Para petinggi istana.
Pasti tidak akan dibunuh semua.
Gua yakin, Raden.
Para petinggi Batu Jajar.
Pasti berada di ruang tahanan keponakanku.
Aku tanya kepadamu.
Di mana para petinggi istana Batu Jajar berada.
Saya tidak tahu, Tuan.
gimana kalau saya tahu
Kamu benar-benar tidak ada gunanya, prajurit bodoh.

Para petinggi istana Batu Jajar berada.

Jangan bunuh saya, Tuan.
Saya akan tunjukkan.
Di mana tempatnya, Tuan?
tuntuk istana batu jajar
Ayo.
Gawat. Mereka akan membebaskan para petinggi istana Batu Jajar yang ditahan.
Bagaimana ini dengan Panglima Odekan yang sampai saat ini masih belum diketahui nasibnya?
Kita sebagai prajurit harus patuh terhadap Odaikan.
Apa pun yang akan terjadi nanti.
Lalu apa yang harus kita lakukan?
Kita tidak mempunyai kekuatan untuk menyerang mereka.
Bagaimana kalau kita biarkan mereka masuk ruangan tahanan?
Lalu kita bakar.
Kalau begitu, kita ikuti mereka ke ruang tahanan.
Kita pergi sekarang.
Kau yang sudah merebut Siliwangi dari.

Aku tak akan memaafkanmu.
Nyai, Nyai, tunggu dulu, Nyai.
Nyai, Nyai tunggu.
Aku tidak pernah merebut apa pun darimu.
Ini semua pasti salah paham.
Maling mana ada yang mau mengakui kesalahannya.
Tapi kau sudah merebut Siliwangi dariku.
Dan aku tidak akan pernah mau memaafkanmu.